Ini kita sesuaikan, kita langsung lihat bahwasanya yang pas itu varietas apa.
Bukan siap gak siap ya, sebagai pemain tuh lu latihan lah pokoknya, lu persiapin diri lu gitu.
Indonesia itu kalau misalnya bicara beras ya.
Jadi sebelum berpulangnya di hari kebesaran daripada ibu saya.
Nah, bagaimana sih Pak Bapak melihat pengembangan sepak bola di Indonesia sendiri di keketuaan Bapak?
Termasuk juga apa namanya mempertontonkan, kemudian live streaming, kemudian juga menjadikan anak sebagai objek pornografi.
Makanya kita OJK selalu melakukan.
Walaupun bisa DBL, Michelle waktu itu udah gak bisa main DBL.
Dan sebagai informasi tambahan, pada upacara pembukaan PON nanti di Stadion Lukas NMB.
KPU adalah lembaga resmi.
Laporan aduan dari masyarakat masih memasang harga PCR di atas het.
Salah satu mungkin bagian dari budaya Indonesia adalah budaya merokok itu.
Dan itu memang yang menjadi over capacity.
Gitu deh. Jadi udah singkat ceritanya, aku ngobrol sama Kak Fajar, oke, jadi udah deal langsung.
Tadi pagi saya juga berikan motivasi kepada anak-anak.
Tapi kayaknya Jawa berarti tadi kan pertarungan yang masih ininya kan berarti di Jawa tuh, Mas.
Ikutin aturan market conduct itu gitu.
All out ya dari semua anggota Dewan Keamanan PBB itu juga tidak diabaikan oleh Israel.
Pelatih itu kan membangun kultur di dalam tim ya Pak.
Sebetulnya seberapa kuat sih film horor ini bisa apa namanya ya?
Yang tidak bisa berselancar seperti saya,
Rawit misalnya dari 48 jadi 80.
Pengendara juga rombongan sepeda motor, rombongan mobil, klub-klub itu ya rata-rata kami biasanya bertukar pikiran ya.
Udah, lu mau duit berapa?
Undang-undang tersebut diperkirakan akan disahkan oleh parlemen.
Nah, memang kita akan lihat lagi apakah perlu selanjutnya ditambahkan pengetatan-pengetatan mobilitas.
Ini saya inisiasi dengan minta izin kepada Menteri Luar Negeri pada waktu itu.
Kalau kami melihat bahwa ini lemahnya penegakan hukum di atas haknya pejalan kaki.
Pak Teddy. Jadi bagaimana Pak Teddy?
Dan bisa dibilang kan kalau dari kasus yang kita lihat,
Sebab hal itu dapat mengurangi populasinya dan mengganggu rantai makanan dalam ekosistem.
Silakan akses kepada medsos Indonesia in Seoul.
Dilihat sebagai bagian tak terpisahkan.
Lu mau nanya sesuatu nggak buat Lea?
Karena hal tersebut bisa memicu datangnya tikus yang juga memancing ular datang ke dalam rumah kita.
Tapi kalau benar-benar ada dugaan pelanggaran.
Karena di kawasan ini Anda akan menjumpai begitu banyak kedutaan besar dari mancanegara.
Australia dan Perancis mematuhi standar internasional yang sama.
mengetahui apa yang diambil waktu tahun dan juga apa yang ada untuk dimakan untuk dimakan secara sustainable
Kulit akan dibagi menjadi empat untuk mempermudah pengolahan.
Kita masuk ke apa namanya, what next-nya.
Ya, sedangkan kekuatan kabel listriknya misalnya cuma 10.000 watt.
Eh, tapi menurut lu khususnya basket putri sendiri gimana sih, Shell?
Tapi yang bisa saya sampaikan dari pengalaman pribadi saya,
Kemudian divonis ganti rugi negara sebesar 18,15 rupiah.
Apakah kemudian ada perbedaan pada saat kita berjalan yang jalannya itu datar, turun atau naik gitu.
Seberapa besar nikmat yang saya rasakan, sebegitu besarlah hutang yang saya miliki yang harus saya kembalikan.
Nah, untuk menepis rasa bosan, kita bisa nih memilih beragam sajian makanan lain yang dapat menjadi alternatif santapan berbuka puasa.
Kalau aku ya, jujur pribadi lebih suka ke 3x3 ya. Orang.
Betul, tapi sudah lebih dari 6 bulan ya.
Yang akan menaiki layanan bus Transjakarta untuk menunjukkan STRP.
Sampai ikut gabung ke klub amatir kayak gitu.
Hanya untuk yang hal-hal terbatas seperti menelpon orang tua dan lain sebagainya.
Kalau misalkan ada orang pengen child free ya silahkan aja.
Setelah pertandingan itu juga ada momen yang menarik ya.
Jadi jangan bepergian lah kalau tidak perlu.